Pleno rekapitulasi suara bahkan diwarnai adu jotos.
Saksi partai politik yang protes menganiaya Ketua PPK Gane Barat Utara.
Di Medan, Sumatera Utara, unjuk rasa diwarnai saling dorong dengan polisi.
Massa menuntut KPU Kota Medan menghitung ulang suara.
Setelah ada dugaan penggelembungan dan pengalihan suara ke salah satu partai.
Sebenarnya kisruh selama proses rekapitulasi penghitungan suara juga terjadi.
Setelah sistem rekapitulasi atau
Rekap milik KPU RI banyak diprotes.
Dalam Sirekap ditemukan ketidaksinkronan data antara formulir C hasil dengan data di Sirekap.
KPU pun kemudian memperbaharui laman Sirekap.
Jadi minus tabulasi diagram perolehan suara.
Sirekap tetap berfungsi, yaitu mempublikasikan foto formulir model C hasil plano.
Dan ini memang sesuai dengan tujuan utama Sirekap.
Foto formulir model C hasil plano kepada masyarakat.
Nah, selama ini ternyata banyak pengakses Sirekap yang tidak melihat foto formulir model C hasil plano.
Sehingga pada akhirnya ketika terjadi ketidakakuratan teknologi Sirekap dalam membaca foto.
Foto formulir model C hasil plano yang memuat data perolehan suara.
Nah, sekarang untuk tidak terjadi disinformasi lagi ke depan.
Koordinator Komite Pemilih Indonesia Jerry Sumampo menganggap emosi publik wajar.
Keganjilan Sirekap membuat gaduh.
Hingga akhirnya publik mendorong penghitungan suara berjenjang.
Ya, karena Sirekap ini kan mempengaruhi opini dan membuat kita gaduh ya.
Karena sudah terbukti sejak awal memang Sirekap ini nggak bisa dipegang gitu ya.
Jadi saya kira kita lebih baik kembali kepada yang manual aja.
Sehingga orang tidak keburu mengklaim gitu ya.
Kemudian kalau ada lonjakan-lonjakan suara yang tidak wajar juga orang tidak buru-buru untuk menyalahkan satu pihak.
Ricu penghitungan suara di sejumlah daerah hingga permasalahan Sirekap yang jadi polemik.
Tentu harus menjadi bahan evaluasi bagi KPU RI.
Jangan sampai timbul kecurigaan hingga terkikisnya kepercayaan publik terhadap penyelenggara pemilu.